Kita beralih ke informasi lainnya.
Apakah Anda pecinta wisata ekstrim?
Mungkin wisata river tubing di lereng Gunung Semeru Malang ini bisa Anda coba.
Selain menguji adrenalin, wisata yang satu ini juga menawarkan sensasi berbeda.
Karena saat menyusuri sungai, Anda akan menjumpai bebatuan warna-warni yang begitu indah.
Dan uniknya, Anda bisa berhenti untuk berselfie ria.
Ada sensasi baru yang ditawarkan untuk menikmati pemandangan lereng Gunung Semeru di Poncokusumo, Kabupaten Malang.
Ya, bukan hanya melalui pendakian saja.
Tapi tempat ini kini bisa dinikmati di antara jeram-jeram menyusuri Sungai Amprong melalui river tubing.
Sejuknya hawa pegunungan ditambah eksotisnya pemandangan sepanjang aliran sungai.
membuat perjalanan river tubing menjadi sebuah perjalanan yang sangat menarik

Tak hanya itu, mata wisatawan juga dimanjakan dengan bebatuan berwarna-warni.
Sebagai salah satu spot foto andalan di tempat ini.
Adrenalin semakin terpacu saat para peserta mulai meluncur lepas di antara derasnya jeram-jeram aliran sungai.
Yang juga memungkinkan ban yang ditumpangi terbalik.
Tapi jangan khawatir, para petugas sudah berjaga dan bersiap menolong Anda di sepanjang lintasan.
Nggak terlupakan, jungkel terus, ketatap terus, tenggelam terus, dan minum air kali.
Untuk menikmati sensasi meluncur di antara indahnya hawa pegunungan ini.
Ditawarkan paket yang bervariasi harga.
Mulai dari Rp125.000 hingga Rp175.000 tergantung panjang pendeknya lintasan.
Karena kita sifatnya olahraga arus deras, jadi kita yang utama adalah mengutamakan keselamatan.
Jadi kita memastikan pelampung, helm itu memenuhi standar.
Pengelola berencana membuat wisata ini menjadi pusat rekreasi alternatif bagi keluarga di setiap liburan.
Dengan menyiapkan semua fasilitas yang dijamin aman dan nyaman.
Bagaimana? Anda tertarik?